Stand KTP elektronik pada pameran Expo Nusantara di Taman Mini Indonesia Indah.
Masih dipadati pengunjung Sabtu sore.
Meski harus menunggu lama, pengunjung akhirnya bisa bernafas lega.
Karena mendapatkan KTP elektronik.
Antrean warga untuk mencetak KTP elektronik memang tidak lagi membludak dibandingkan Jumat lalu.
Salah satunya Jumiatun, warga Lubang Buaya, Jakarta Timur ini.
Yang tidak mampu menutupi kebahagiaannya setelah mendapatkan KTP elektronik.
Meski harus antre sejak hari Jumat, ibu ini akhirnya bisa memegang KTP baru.
Setelah menunggu selama 2 tahun lamanya.
Suka duka bukan hanya dirasakan warga, tapi juga petugas penjaga stand pencetak KTP elektronik.
Petugas harus kerja ekstra setelah pengunjung membludak.
Untuk hari Minggu ini, panitia tidak lagi menerima pengajuan.
Mereka hanya membagikan KTP elektronik yang telah diproses.
Tapi sakit badan.
Reti, Reti ada Reti.
Tapi alhamdulillah Pak Dirjen sudah memutuskan dalam berita tadi pagi.
Bahwa hari Minggu itu sudah tidak ada lagi penerimaan permohonan pencetakan.
Sudah tidak ada pelayanan.
Hanya pemberian, pengambilan yang sudah jadi.
Dan bagi warga yang belum menerima EKTP-nya bisa datang langsung ke kelurahannya masing-masing. Ada produser lapangan.
Arief, ini kemarin adalah hari terakhir Dinas Dukcapil menerima berkas KTP elektronik.
Dan sekarang khusus untuk pengambilan KTP.
Lalu bagaimana hari ini?
Apakah masih ada warga yang tidak tahu untuk tetap membuat KTP elektronik?
Dan bagaimana juga dengan Anda?
Apakah Anda sudah membuat KTP juga?
Ya, selamat siang Iqbal.
Kebetulan saya sudah punya IKTP ya.
IKTP saya bahkan sudah jadi ketika saya masih duduk di bangku kuliah.
Dan memang betul untuk hari ini, tanggal 22 Oktober 2017.
Hari ini adalah hari pembagian KTP elektronik kepada warga yang sudah mendaftar di stand IKTP di Monas, Taman Mini.
Pada hari Jumat dan juga Sabtu lalu.
Namun tadi pagi ketika saya memonitor di Hall D dan di Hall E.
Ada sedikit pemberitahuan atau perubahan.
Untuk warga yang belum sempat mendaftar atau registrasi iktp pada hari Jumat dan hari Sabtu,
Pada hari ini tetap dibuka.
Jadi untuk warga yang belum sempat mendaftar pada hari Jumat dan hari Sabtu,
Pada hari ini bisa tetap mendaftar.
Namun yang berbeda adalah untuk warga yang mendaftar pada hari ini.
Adalah pengumpulan data atau berkas secara kolektif.
Yaitu suket, surat keterangan ataupun KK, kartu keluarga.
Nah, itu berkas-berkas itu lalu dikumpulkan oleh petugas administrasi dari Kementerian Dalam Negeri.
Dan nanti warga yang mengumpulkan berkas untuk pembuatan iktp pada hari ini.
Jadinya KTP-nya, iktp baru akan jadi pada tanggal 27 Oktober 2017.
Dan pada tanggal 27 Oktober 2017 itu.
Warga yang baru mengumpulkan pada hari ini.
Itu bisa mengambil di kantor Kemendagri.
Yang berada di Jalan Raya Pasar Minggu, yaitu pada hari Jumat minggu depan.
Dan untuk hari ini memang sebagian besar untuk di Hall D dan di Hall E.
Di stand iktp memang difokuskan untuk pembagian KTP elektronik.
untuk warga yang sudah mendaftar pada hari jumat dan hari sabtu kemarin
Dan tadi dari pantauan saya di Hall D untuk iktp yang khusus warga DKI Jakarta.
Itu sampai ada 8 meja atau 8 loket yang melayani.
Antrian warga yang begitu panjang.
Karena memang dari keterangan petugas Kemendagri yang bertugas di sini.
Itu untuk hari ini saja Kemendagri sudah berhasil mencetak hampir 7.000 iktp.
Dari warga yang sudah mendaftar pada hari Jumat dan hari Sabtu kemarin.
Sehingga warga mau tidak mau mereka harus menunggu.
Dan setiap satu meja itu dibagi menjadi tiga abjad ya.
Untuk di Hall D itu satu meja untuk A, B, C, meja 2 D, E, F, dan seterusnya sampai dengan abjad Z.
Untuk di Hall E untuk stand iktp untuk luar DKI Jakarta.
Ini pembagian mejanya lebih banyak lagi karena berbentuk melingkar.
Jadi satu meja itu mereka memegang satu abjad.
Jadi ada sekitar 26 meja yang melayani pembagian iktp.
Dan memang pembagian iktp ini sayangnya masih bersifat manual.
Jadi warga yang datangin mengambil, mereka menyerahkan kartu tanda registrasi yang sudah mereka dapatkan kemarin.
Dan mereka ketika sudah menyerahkan akan dicari.
Satu persatu oleh petugas.
Dan memang ini memakan waktu.
Namun ini tidak ada pilihan lain.
Karena memang ini adalah salah satu upaya untuk bisa memenuhi permintaan warga Jakarta dan warga sekitar DKI Jakarta.
Karena memang tadi saya sempat berbincang juga dengan warga-warga lain yang sudah berhasil mendapatkan iktp.
Mereka mengaku sangat senang sekali.
Karena mereka untuk mengurus di kelurahan setempat itu membutuhkan waktu hingga 2 tahun atau bahkan lebih dari 2 tahun.
Jadi meskipun pembagian iktp dilakukan secara manual.
Mereka cukup senang karena penantian 2 tahun terbayar dalam waktu 2 hari dan sudah bisa jadi iktp-nya.
Dan untuk pembagian IKTP di Monas pada hari ini itu nanti difokuskan sampai dengan pukul 16.
Jadi pukul 16 ditargetkan semua belangko IKTP yang sudah berhasil dicetak itu akan dibagikan kepada warga yang sudah mendaftar pada hari Jumat dan juga hari Sabtu kemarin.
Arief, jadi untuk pengambilan dan juga untuk pengurusan
KTP elektronik ini akan berakhir hari ini.
Apakah ada rencana ke depannya dari panitia sendiri terkait dengan masih banyaknya warga yang hingga saat ini masih belum mendapatkan KTP elektronik atau masih bingung bagaimana cara mendapatkan KTP elektronik?
Apakah ada rencana khusus ke depannya akan dilakukan hal serupa seperti ini lagi atau tidak?
Ya, memang untuk rencana jika akan dibuka stand-stand khusus ya di acara-acara tertentu.
Saya belum mendapatkan konfirmasi, namun dari informasi yang sudah saya himpun di sini.
Untuk warga tadi dikumpulkan data secara kolektif, tadi salah satu petugas mengatakan itu nanti IKTP-nya baru akan jadi pada tanggal 27 Oktober ya untuk warga yang baru registrasi sekarang.
Namun tadi beberapa petugas administrasi dari Kementerian Dalam Negeri menyarankan untuk warga di daerah Depok, Tangerang, Bekasi.
Dari keterangan petugas administrasi bahwa belangko iktp itu sudah disebar merata dan itu sudah sampai di kantor-kantor dinas di Depok, di Tangerang, di Bekasi.
Dan tadi mereka menyarankan jika ingin jadi lebih cepat iktp-nya, tidak harus menunggu sampai dengan 27 Oktober.
Mereka menyarankan untuk datang saja langsung ke dinas setempat, ke dinas di Bekasi, di Tangerang atau di Tangerang Kota.
Itu bisa langsung datang karena mereka menjamin bahwa belangko iktp sudah terdistribusi dan sudah sampai di kantor dinas dan juga di kelurahan setempat.
Baik, berarti tidak perlu menunggu waktu untuk ada momen seperti ini lagi ya.
Arief Kurniawan, terima kasih atas informasinya.